Belasan warga membunyikan kentongan saat melepas seekor macan tutul di Blok Pasir Tamiang.
Cihaur Beti ke habitat aslinya di kawasan Suaka Marga Satwa Gunung Sawal, Ciamis, Jawa Barat.
Kentongan ini dibunyikan agar macan tutul yang dilepas menjauh dari kerumunan manusia. Macan
Tutul yang diberi nama Abah ini dilepas oleh Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam Wilayah.
Jawa Barat, Selasa pagi. Sebelumnya, Abah menjalani rehabilitasi selama 2 bulan di kebun binatang.
Bandung. Pada 23 Juni lalu, Abah sempat masuk perangkap warga Cikupa. Selain patah gigi, Abah
Juga mengalami infeksi. Pada 2018 lalu, macan tutul ini juga pernah masuk perangkap di Blok Cikupa ini.
Sehingga pada saat itu setelah kita lakukan studi kelayakan baik perilaku satwa dan juga
Habitat, kita lepas liarkan juga pada saat itu ke Sawal, SM Gunung Sawal, yang kita
Monitor dengan kita pasang GPS collar di lehernya. Itu. Nah, makanya pada saat kemarin tanggal 20.
Juni 2020 Abah kita temuin lagi, GPS kolarnya itu masih ada, tapi memang sudah.
Tidak berfungsi, jadi trackingnya hanya dapat kita monitor sampai 3 bulan.
Warga menemukan seekor hiu tutul yang
Terdampar di pantai Lembah Putri, Kecamatan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran, Jawa Barat.
Selasa kemarin. Diduga hiu tutul ini terseret ombak besar.
Dan sudah terdampar sejak Senin malam. Meski warga dan petugas BKSDA dibantu anggota
Kepolisian dan TNI sudah berusaha mengevakuasi kembali ke laut, hiu tutul ini akhirnya mati. Agar
Tidak mencemari lingkungan, petugas akhirnya mengubur hiu tutul ini tak jauh dari lokasi penemuan.
Bintik terdampar di Pantai Kertojayan.
Seekor hiu paus juga ditemukan terdampar di pantai Desa Kertojayan, Purworejo, Jawa Tengah dalam kondisi lemas.
Diduga hiu paus ini berenang terlalu dekat dengan bibir pantai sehingga terbawa gelombang dan terdampar.
Setelah 1 jam terdampar di pantai, hiu paus ini akhirnya terseret ombak tinggi dan kembali ke tengah laut.
Terdamparnya hiu paus ini bukanlah kali pertama terjadi.
Warga menyebut tahun lalu juga ada ikan sejenis yang pernah terdampar di pantai ini. Tim Liputan CNN Indonesia.